Buat 2020 benar-benar tahun yang penuh dengan ketidakpastian. Harapannya benar-benar tidak sesuai.
Dengan ekspektasi, banyak juga yang down, kehilangan pekerjaan, kesehatan.
Untuk 2020 hancur sih, hancur banget, parah.
Jadi pendapatan berkurang, liburan susah ya kan, apalagi sama pemerintah mau ngapa-ngapain ribet.
Di tahun 2020 sedih banget sih, banyak yang kehilangan pekerjaan gitu, termasuk saya juga pernah sampai di cut juga.
Tahun 2020 tahun yang amat sulit untuk kita karena terlalu banyak cobaan dengan adanya virus corona.
Mungkin untuk orang-orang, ya sebagian orang sangat sulit di tahun 2020.
Untuk 2021 pokoknya lebih baik, COVID hilang dari Indonesia, dari dunia ini, pokoknya lenyap, pokoknya lebih baik lagi lah.
Sehat terus buat semuanya, maju terus Indonesia.
Ya, semoga di tahun 2021 jadi lebih baik, semua warga Indonesia sehat, hilang untuk coronanya.
Terus pekerja pemerintah juga lebih memperhatikan ya untuk yang pengangguran, semoga semua dapat pekerjaan.
Terus semoga di tahun 2021 sih corona udah new normal ya. Jadi semua orang yang susah-susah udah bangkit lagi gitu.
Semoga sih 2021 lebih baik dari 2020 sebelumnya.
Untuk tahun 2021 mudah-mudahan bisa COVID udah kagak ada, bisa normal kembali nyari duit supaya enak.
Di tahun 2021 saya berharap ada perubahan, terutama dengan hilangnya virus corona, bisa merubah semua seperti semula lagi.